Salah satu pesantren tua yang menjelma menjadi pesantren modern.
Adalah pesantren Darul Ulum yang ada di Desa Rejoso,
Kecamatan Peterongan, Jombang, Jawa Timur.
Salah satu produk pesantren ini adalah SMA Darul Ulum II.
Unggulan BPPT, sekolah bertaraf internasional.
Salah satu lembaga pendidikan yang berada di naungan pondok.
Dengan standar internasional.
Satu pesantren tertua di Jombang ini.
Selain mengkaji kitab-kitab Al-Quran Hadis.
Dan juga kitab Taurat atau kitab kuning.
Para santri juga dididik ilmu-ilmu umum.
Berbasiskan teknologi dan IT.
Diharapkan santri bisa menjawab tantangan zaman ke depannya.
Gedung bertingkat dengan fasilitas teknologi.
Menjadi bagian penting dari pengembangan pendidikan di sekolah ini.
Sekitar 3.000 santri menimba ilmu umum di lembaga.
yang berdiri sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Mereka juga mengikuti proses belajar.
Di bawah asuhan guru yang memiliki standar kompetensinya.
Lembaga ini semakin berkembang semenjak tahun 2006.
SMA Darul Ulum bekerja sama dengan Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi BPPT Jakarta.
Sekolah berstandar internasional ini menerapkan kurikulum adaptasi dan adopsi tiga kurikulum.
Yakni kurikulum nasional, kurikulum pondok pesantren, dan kurikulum Cambridge.
Ada 5 program pokok yang diajarkan.
Mulai dari tahfiz Al-Quran, robotik, sertifikasi internasional,
Kelas olimpiade, hingga program satuan kredit semester.
Kiai Haji Zulfikar Asad, salah satu pengasuh pesantren mengatakan,
Selain sekolah berstandar internasional,
Yayasan Pondok Pesantren Darul Ulum Jombang.
Juga memiliki puluhan lembaga pendidikan lainnya.
Alhamdulillah, ya sebenarnya kita tidak pernah menamakan sebagai pondok modern.
Karena dari prinsip para kiai-kiai itu, Islam itu sudah modern. Ya.
Tinggal kita bagaimana di dalam mengimplementasikan.
Contoh misalnya tidak mendikotomikan keilmuan, ilmu umum, ilmu agama.
Karena dua-duanya penting.
Karena kita tidak bisa lepas dari kedua hal itu.
Sehingga kita mempelajari secara komprehensif tentang bagaimana sebagai umat Islam yang baik.
Jika di lembaga pendidikan formal, santri sekaligus siswa.
Mendapatkan bekal ilmu terapan dan teknologi.
Maka di pesantren, santri juga mendapatkan tambahan bekal ilmu keagamaan.
Mulai khotbil Quran, istighosah, tahlil, gerakan puasa Senin Kamis,
Pembinaan sholat duha dan pengkajian kitab kuning terus digalakkan.
Tidak heran jika berbagai prestasi di berbagai tingkat nasional hingga internasional.
Berhasil disabet lembaga pendidikan di bawah naungan Pondok Pesantren Darul Ulum Jombang. Dari pesantren sisi timur, kita bergeser ke pesantren sisi selatan, yakni Pondok Pesantren Tebu Ireng, Jombang.